Kalau ada alat presan jauh lebih mudah, lebih cepat dibanding yang manual.
Kalau seandainya tidak, ya nanti mungkin pelabuhan-pelabuhan yang ada.
Jadi menurut gue peluang apa ya, peluang profesi di dunia balap tuh luas.